Di rumah ini tinggal seorang ibu bernama Untung Selamat.
Rumah di RT 5 RW 3 Desa Dukuhturi, Kecamatan Ketanggungan, Brebes, Jawa Tengah,
Berukuran 5 x 6 meter itu merupakan warisan dari orang tuanya Tasmi dan Sahidi.
Dinding rumah terbuat dari anyaman bambu yang sudah lapuk.
Dengan lantai tanah yang beberapa bagian dilapisi plastik dan teras hanya setinggi 1,2 meter.
Ada tiga penghuni rumah ini, yakni Untung Selamat bersama dua anaknya Nur Oktaviani Sari dan Muhammad Rizki.
Untung ditinggal pergi suaminya Samroni sejak 10 tahun lalu.
Semula ia menghidupi keluarga dengan bekerja sebagai pembantu.
Namun, kini Untung mengandalkan anak sulungnya yang bekerja sebagai buruh pabrik yang hanya cukup untuk makan sebulan.
Sebelumnya, keluarga ini mendapat bantuan program Keluarga Harapan atas nama orang tua mereka.
Tetapi bantuan tersebut terhenti sejak
Mbak Untung Slamet mendiami rumah ini sama siapa saja?
Mbak, selama ini sudah dapat bantuan apa gitu dari pemerintah?
Ada PKH itu ceritanya gimana?
Itu punya ibu.
Terus ibunya sekarang?
Ibunya sekarang meninggal. Oh.
Terputus.
Untuk PKH, RTLH juga rencananya mau dibangun.
Terus nggak jadi kenapa?
Nggak jadi, ibunya meninggal jadi.
Kemarin sih dapat.
Jadi dari balai desa 300 itu. Oh, ya.
Yang COVID itu ya.
Paling itu.
Kalau BLT nggak pernah.
Keluarga Untung Selamat adalah salah satu dari keluarga miskin ekstrim di Desa Dukuhturi.
Dari 9.651 penduduk desa ini masuk kategori miskin.
Dengan 361 rumah warga yang tidak layak huni.
Yang terdaftar melalui DTKS itu sekitar 5.165 jiwa.
Untuk warga yang memiliki rumah tidak layak huni sendiri?
Untuk Dukuhturi semuanya sekitar ada 361 rumah tidak layak huni.
Itu sudah terupdate.
Melalui di Perwaskim juga.
Sementara itu, data dari Badan Perencanaan Penelitian dan Pengembangan Daerah atau Bapelitbangda Brebes menunjukkan.
Jumlah desa yang masuk kategori miskin ekstrim bertambah dari 34 desa pada 2019.
Menjadi 43 desa pada 2019.
Desa miskin ini tersebar di 5 kecamatan yaitu Larangan, Losari, Ketanggungan, Bulakamba, dan Bantar Kawung.
Bapelitbangda Brebes juga mencatat pada 2019 jumlah warga miskin 16.
2% dari 1,98 juta penduduk Brebes.
Angka kemiskinan ini naik pada 2020 menjadi 17,02% atau 308 ribu jiwa.
Dari 308 ribu warga miskin ini, 187 ribu warga masuk kategori miskin ekstrim.
Dengan penghasilan di bawah Rp345.000 sebulan dalam kurun 5 tahun berturut-turut.
Mencoba kita identifikasi, kita petakan adalah terkait dengan kemiskinan ekstrim.
Kemiskinan ekstrim itu adalah orang yang pendapatannya itu selama 5 tahun berturut-turut itu.
Kurang dari 1,99 US dollar PPP, setara dengan Rp345.000.
Dan kita memiliki 187.000 penduduk yang berpenghasilan di bawah 345.000.
Itu yang sekarang ini sedang kita coba petakan.
Supaya kita bisa nantinya membantu mengintervensi mereka.
Artinya ada berapa itu? Berapa desa yang
Kalau desa yang coba kita petakan, kita mencoba memetakan 5 kecamatan.
Masing-masing kecamatan 5 desa kita petakan untuk di desa miskin ini.
Dengan indikatornya dari banyaknya DTKS, data kesejahteraan sosial, dan IDM.
Saat ini Desa Dukuhturi.
Juga masuk daftar desa percontohan untuk program penanganan kemiskinan oleh pemerintah Kabupaten Brebes.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.